Saya barusan pindah di sini karena yang ngontrak sini sudah pergi.
Maaf ya. Ayo Om, kita ikutan ngaji. Iya sih, Om juga mau. Ini lagi asik main Facebook dulu nih, cuman kopi.
Ini juga lu enak banget lu bikinnya. Kurang gua. Udah, gua bikin sendiri, lu ngaji aja.
Ya, duluan.
Ya, lagi ya. Ya, ya. Ya, Tante mau baca yang mana dulu? Yang mana nih? Surat pendek aja dulu, ya. Bang Wahab, kok kita jadinya ke rumah sakit? Ya, bagaimana sih? Katanya Neng Mira mau nyari kerjaan.
Bang Wahab demi Neng Mira seharian ngubek-ngubek orang-orang buat nanyain loker. Loker? Lowongan kerja.
Cleaning service. Cleaning service? Iya. Apa aja kerjaannya yang penting halal. Saya mau kok.
Bang. Cakep tuh. Neng Mira emang calon bini masa depan banget dah. Maaf. Maksudnya Neng Mira emang harus
Buru-buru masuk biar di interview, biar cepet keterima. Iya, ntar kalau udah kerja di mari nih.
Neng Mira bisa tempatin kontrakan.
Bang Wahab yang di belakang rumah.
Sakit nih, biar deket gitu bolak-baliknya. Emang Bang Wahab ada kontrakan deket sini? Ih, jangan ditanya. Kontrakan Bang Wahab kan di mana?
Mana ada, apalagi buat Neng Mira. Khusus dah. Makasih banyak ya, Bang Wahab. Iya. Saya masuk dulu ya, Wawancara. Iya dah. Doain ya, Bang Wahab. Pasti Neng Mira, Bang Wahab doain supaya keterima. Bismillah. Assalamualaikum, Bang Wahab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini masuk kiri, ntar tengah-tengah belok kanan.
Tuh tempat interviewnya.
Emang jodoh kagak ke mana?
Kalau hari ini aku diterima kerja di sini.
Aku akan langsung mundurin diri dari pabrik.
Kamu ngapain ke sini? Mau ketemu sama dokter?
Saya mau ketemu sama bagian HRD, Mas.
Karena saya mau ngelamar kerja di sini jadi.
Selamat pagi, Dokter Firman.
Oh iya, ini bagian HRD nya Pak Rudi.
Jadi begini, Pak Rudi.
Teman baik saya.
Dia mau ngelamar jadi cleaning service di sini.
Jadi saya harap semua prosesnya bisa dipercepat.
Dan dia bisa mendapatkan kerjaan di sini ya.
Pokoknya saya yang jamin dia di sini.
Kalau gitu mari ikut ke ruangan saya.
Yaudah Pak Rudi silahkan duluan.
Saya ada yang harus dibicarakan sama Mbak Miranya.
Yaudah, saya permisi, Dok.
Gimana caranya kamu mau ngelamar jadi cleaning service ini?
Kamu kan bekerja di pabriknya Mas Raffi.
Saya mau mengundurkan diri dari pabrik, Mas.
Lah, emang kenapa?
Kamu ada masalah apa di sana?
Enggak kok, nggak ada masalah.
Nggak ada masalah, Mas.
Kalau ada apa-apa kamu bisa cerita sama saya.
Saya ke ruang HRD dulu ya, Mas.
Biar saya bisa cepat-cepat urus pindahan ke sini.
Ya udah, pokoknya ruangannya lurus, mentok, nanti belok kiri.
Sekali lagi makasih banyak ya Mas Firman udah bantuin saya.
Tante, kok Om Jarwo lama banget sih?
Iya, padahal Om Jarwo udah janji sama Indah sama Kak Ilham mau nganterin kita ke kontrakan ibu.
Sabar ya Neng cakep, abang ganteng.
Om Jarwo itu lagi keluar dulu sebentar, gak lama, tapi udah balik.
Paling lagi beli sarapan dulu.
Tapi Om Jarwo pasti anterin kita kan ke rumahnya ibu.
Gimana nanti kalau Om Jarwonja gak mau nganterin kita lagi?
Oh, nganterin dong. Kan Om Jarwonya udah janji.
Nah, apa tante telepon aja deh Om Jarwonya ya.
Pasti udah pada nggak sabaran, pada pengen ke rumah kontrakan, ya kan?
Ya Om, kita udah siap.
Udah siap-siap ganti baju.
Siap, siap.
Bang, abang beneran bang mau nganterin anak anak itu balik ke sono?
Orang tuanya kan udah kagak mau, Bang.
Alah, biarin aja dah.
Yang penting gue menuhin janji daripada gue kagak menuhin terus gue dianggap bohong terus.
Udah biarin aja.
Ini urusan gua.
Biarin, biar mereka percaya sama gue.
Ayo Om, kita udah siap.
Ih, ganteng, cakep.
dah udah nyampe
Dah.
ibu ini indah bu
Iya.
ibu ini indah
Waalaikumsalam.
ibu ini indah
Jalan.
Siapa ya?
Saya barusan pindah di sini.
Karena yang ngontrak sini sudah pergi.
Pergi. Maaf ya.
Kalian percaya sama Om?
Ada apa Mira manggil aku ke sini?
Di mana Indah sama Ilham?
Mas pasti tahu kan?
Mira tenang dulu.
Baru aku mau cerita.
Tapi Mira harus tenang dulu.
Jadi merasa bersalah sama Mira.
Karena memang aku salah.
Sekarang aku mau buka semuanya.
Hari itu aku jemput.
Ilham sama Indah di sekolahan.
Tapi setelah aku serahkan ke Dhani.
Ilham dan Indah.
Aku nggak tahu lagi ke mana mereka.
Aku malah diancam sama Dhani, Mir.
Cuma Dhani yang tahu.
Mas Jarwo beneran gak tahu sama sekali.
Kalau Mira mau tahu.
Silahkan tanya ke Dhani langsung.